Saudara, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kehormatan Menteri Luar Negeri Tiongkok Wang Yi di Istana Kepresidenan Jakarta.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden meminta tiga hal terkait peningkatan kerjasama di bidang ekonomi dan situasi global.
Setelah melakukan pertemuan bilateral dengan Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi,
Menteri Luar Negeri Tiongkok yang mendatangi Istana Kepresidenan, yakni Menteri Luar Negeri Tiongkok Wang Yi.
Bertemu untuk melakukan pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Menlu Retno Marsudi menjelaskan pertemuan membahas fokus kerjasama investasi serta memperkuat hubungan bilateral dengan terus menghormati hukum internasional.
Kepada Menlu Tiongkok, Presiden juga menyampaikan soal situasi yang ada di Timur Tengah. Rekan-rekan media yang saya hormati.